Halo, terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Nah, ini ada informasi dari dunia film.
Di mana kalau kita lihat deretan karya seni dan pagelaran fashion show rancangan para desainer lokal nih.
Jadi ini menarik karena karya-karya desainernya ini terinspirasi dari sudut pandang film di Maleficent.
Nah, kita pasti penasaran ya, ini kira-kira para desainer itu melihat pakaian atau fashion dari sosok Maleficent itu seperti apa?
Coba kita lihat di liputan berikut ini.
Instalasi sayap ikonik Maleficent dalam berbagai desain karya tujuh seniman lokal ini menjadi instalasi menarik yang ditampilkan khusus bagi para penggemar film besutan Disney di Indonesia.
Deretan seniman Indonesia seperti Anis Kurniasih, Aurora Santika, Dian.
Suci Rahmawati, Nusa Lomo, Han Chandra, Atrey Moniaga, dan Robi Garcia menciptakan karya dan desain unik yang menggambarkan interpretasi mereka terhadap kisah Maleficent yang identik dengan nuansa gelap.
Tadi kan terinspirasi dari film Maleficent, tapi saya lebih berfokus pada perkembangan karakter dan pertumbuhan pribadinya dari Maleficent, bagaimana dia menyikapi hubungannya dengan Aurora.
Jadi komitmen itu saya gambarkan dalam bentuk fotokopi.
Kalau fotokopi itu kan selalu diulang, diulang, dan diulang.
Selain deretan instalasi karya seni, para penggemar juga dapat melihat gaun karya tiga desainer Indonesia yang terinspirasi kisah Maleficent.
Mereka adalah Albert Yanuar, Andreas Odang, dan Imelda Kartini.
Sebanyak 24 karya ketiga desainer ini akan ditampilkan dalam fashion show pada 24 Oktober 2019 di Main Atrium Senayan City sebagai bagian dari rangkaian acara Jakarta Fashion Week.
Mengalami kesulitan sebenarnya karena saya sangat mengetahui dan sangat mendalami karakter dari Maleficent.
Tetapi yang kesulitannya itu lebih di aksesoris nanti.
3 bulan yang lalu konsep udah mulai dipikirin, kemudian dijalanin, tetapi juga ada diskusi dengan seorang.

Karena kalau dari karakter yang lain mereka gaul.
Bentuknya. Tetapi jangan sampai Maleficent yang diidentik dengan oh sayap, terus kemudian tanduk, itu saya jauhin.
Selain 24 gaun karya tiga desainer lokal, terdapat juga karya seni dan gaun bertajuk Saints, Evils, and In Between.